Sebuah minibus ditabrak kereta api di Muara Enim, Sumatera Selatan.
Kepada Detikcom, Kapolres Muara Enim AKBP Aris Rusdian membenarkan.
Bahwa peristiwa ini terjadi Selasa siang di perlintasan rel kereta api.
Tanpa palang pintu kilometer 394, kawasan Rumah Tumbuh, Kelurahan Muara Enim.
Informasi dari pengemudi, mobil yang dikendarainya mogok saat melintasi rel.
Beruntung 10 orang penumpang selamat karena sempat keluar dari mobil sebelum dihantam kereta api.
Sebuah mobil sedan yang dikendarai pemudik asal Lamongan dengan tujuan Kediri.
Hangus terbakar di Jalan Raya Tembelang, Jombang, Jawa Timur, Kamis siang.
Petugas pemadam kebakaran yang berada di lokasi langsung melakukan upaya pemadaman.
Beruntung seluruh penumpang yang berada di dalam kendaraan selamat.
Berdasarkan keterangan dari petugas kepolisian, kebakaran diduga berasal dari hubungan pendek arus listrik.
Yang ada di bagian mesin mobil.
Akibat insiden ini, arus lalu lintas di kawasan Jombang sempat mengalami kemacetan panjang hingga 1 km.
Kemacetan panjang terjadi selepas pintu tol Ciawi kilometer 45 Tol Jagorawi menuju arah puncak Kamis pagi.
Imbas kemacetan panjang dan lama ini membuat sejumlah mobil mogok.
Karena kepanasan dan rusak.
Khawatir ikut mogok, sejumlah pengendara memutuskan mematikan mobil dan mengecek kondisi mesin.
Saya buka nih karena ngademin mobil juga sih ya, panas juga mobil saya. Takutnya kalau dipaksain malah mogok sayanya. Oke. Berapa keluarga yang berangkat hari ini? Satu keluarga doang. Sebagian besar pengendara terpaksa turun dari mobil untuk sekedar bersantai di pinggir jalan.
Dan mencari udara segar sambil menggelar tikar.
Ada pula yang tak tahan dengan kemacetan panjang dan memilih putar arah.
Mengantisipasi membludaknya kendaraan di wilayah puncak.
Polisi memberlakukan sistem one way atau satu arah secara situasional.
Pengendara diharapkan terus memantau perkembangan sistem buka tutup ini.
Melalui media sosial dan portal berita.
Tim Liputan, CNN Indonesia.